Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca gempa, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Kepala Basarnas Ambon, Muslimin.
Pak Muslimin, selamat siang.
Iya, selamat siang Mbak Elvira.
Pak Muslimin, bagaimana saat ini penanganan korban pasca gempa dan juga pantauan terakhir di lapangan?
Oke, terima kasih.
Terkait dengan tugas kami sebagai tim evakuasi. Namun sampai dengan hari ketiga ini.
Kita melakukan pemantauan dan koordinasi terkait dengan pasca gempa yang 6.
Hingga saat ini sudah mulai kondusif, namun sebagian besar juga masyarakat masih banyak yang mengungsi di ketinggian.
Mengingat gempa-gempa susulan masih sering terjadi. Begitu.
Pak Muslimin, apakah masih ada warga yang melaporkan anggota keluarganya yang hilang pasca gempa?
Untuk saat ini laporan terhadap korban yang hilang sudah tidak ada kami terima.
Namun untuk pendataan.
Juga kita masih melakukan sampai berapa korban yang mengungsi sampai dengan saat ini.
Baik, boleh di-sharing Pak data terakhir berapa banyak korban meninggal dunia dan yang saat ini masih dirawat di sejumlah rumah sakit akibat gempa?
Oke, terima kasih.
Kalau untuk data yang meninggal dunia sampai dengan tadi malam kami terima itu berjumlah 19 orang.
Dan yang luka-luka, termasuk yang dirawat itu berjumlah 100.
Dan masyarakat yang mengungsi kurang lebih 1.500 jiwa begitu.
Pak Muslimin, terakhir tadi Anda menyebutkan masih terjadi sejumlah gempa susulan di Ambon.
Sementara kita tahu juga beberapa infrastruktur mengalami kerusakan.
Apakah ada himbauan bagi warga yang tetap bertahan di rumah mereka meski rumah mereka mengalami kerusakan?
Ya, kami juga sudah mensosialisasikan, menyampaikan.
Terkait dengan gempa-gempa susulan, menghimbau kepada masyarakat.
Jika terjadi gempa susulan dengan durasi sekian detik.
Dimohon supaya segera keluar dari rumah dan mencari tempat yang lebih aman begitu.
Kepala Basarnas Ambon, Pak Muslimin, terima kasih.
Sudah berbagi informasi bersama kami di CNN Indonesia News Report.